Ya, seperti dalam informasi sebelumnya, puluhan warga Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta terkonfirmasi positif antraks.
Bahkan salah satu di antaranya meninggal dunia.
Lantas seperti apa penyakit antraks dan bagaimana penyebaran dan juga mitigasinya?
Berikut data yang berhasil kami himpun dari Detik dan cnnindonesia.com.
Dikutip dari laman resmi Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Kulon Progo,
Antraks adalah penyakit bakterial bersifat menular akut pada manusia dan hewan yang disebabkan bakteri Bacillus anthracis.
Dan penyakit ini bersifat zoonosis yang berarti dapat ditularkan dari hewan ke manusia atau sebaliknya.
Tetapi tidak dapat ditularkan antara sesama manusia.
Ya, menurut laman resmi Balai Besar Veteriner Wates,
Ini ciri awal yang dapat diketahui pada hewan yang terkena antraks.
Adalah mengalami demam tinggi yang disusul dengan gelisah, kesulitan bernafas, kejang, rebah, dan juga kematian.
Selain itu, sering ditemukan juga adanya ekskreta berupa darah yang keluar dari lubang-lubang kumlah.
Seperti hidung, mulut, telinga, dan anus.
Pembengkakan pada daerah tertentu seperti daerah leher, dada, abdomen, dan juga sekitar kelamin juga sering ditemukan.
Tubuh manusia melalui luka di kulit.
Jika luka bersentuhan dengan benda atau hewan yang terpapar antraks,
Maka Anda bisa terpapar antraks kulit.
Selanjutnya, saat Anda mengonsumsi daging hewan yang terpapar antraks,
Terutama jika dimasak tidak terlalu matang.
Maka bisa memicu antraks pencernaan.
Bakteri akan masuk hingga menginfeksi saluran cerna.
Kemudian antraks yang menular ke pernapasan adalah jenis yang paling berbahaya.
Antraks jenis ini bisa berkembang biak di saluran pernapasan saat Anda menghirup.
Spora antraks.
Ya, namun antraks ini dapat diobati dengan melakukan pemberian antibiotik.
Sementara itu, untuk mencegah antraks dapat dilakukan dengan vaksinasi setiap tahun.
Pada daerah yang tidak bebas antraks.
Sedangkan untuk daerah bebas antraks,
Tindakan pencegahan dilakukan berdasarkan pengawasan.
Dan pengendalian masuk keluarnya ternak.
Dan disertai dengan surveillance.